Aku nggak bisa, Mas, denger anak atau ngeliat anak sakit.
Aku kayak keinget Nindi.
Setelah mama tahu semuanya.
Dan kita berhasil meyakinkan mama bahwa kamu bukan pembunuh Roy, Nin.
Saya akan cerita ke kamu soal Nindi.
Semoga hari ini aku bisa dapat jawaban dari Karina.
Apa benar Andin dan Nino pernah menjadi suami istri di masa lalu?
Yaudah, kalau gitu.
Kita ganti baju dulu.
Belum datang nih.
Akhirnya datang juga.
Ini paling kita tunggu mama sebentar ya.
Udah mau nyampe kok.
Kenalin, ini Mas Rama.
Dia yang editor di foto-foto modeling aku.
Sarah, mamanya Elsa. Ya.
Oke, berarti gini aja kali ya, Mas.
Ini fotonya dikirim ke email Mas.
Sekalian nih gue kirim ininya ya, Mas.
Udah masuk ya?
Sebentar, Mama mau ngomong sama kamu.
Ini sama aja artinya kamu nipu dia loh.
Ma, dengerin aku ya, Ma.
Dia makin penasaran, Ma.
Dan akan terus-terusan nyari file dari foto itu.
Foto itu tuh ada filenya di harddisk.
Dan harddisknya nggak tahu di mana sekarang.
Dan kalau kita edit fotonya, Ma.
Dia nggak akan cari lagi.
Mudah-mudahan aja nggak ada yang lihat aku sama Elsa di sini.
Jadi gimana perkembangan penyelidikan kalian?
Kemarin-kemarin kan Angga sempat sakit.
Baru mau mulai lagi.
Sebenarnya ada yang mau kita tanya sama Om.
Ini menyambung waktu itu.
Pertemuan saya dengan Michi dengan Tante Sarah.
Jadi pas kita bahas soal Nino.
Tante Sarah bilang.
Sebelum Nino menikah sama Andin.
Nino itu sempat dekat sama Elsa.
Jadi awalnya Nino memang mendekati Elsa.
Gak ada waktu buat Nino.
Kemudian mereka pacaran.
Dan akhirnya menikah.
Terus habis itu?
Nino nikah dengan Andin.
Ya, Elsa sedih.
Malah waktu akad nikah.
Diusir, dia ikutan keluar.
Waktu menjelang akad nikah.
Dan bikin keributan.
Di situ. Dia mau Andin.
Saya menentang pernikahan ini.
Kamu pikir diri kamu siapa?
Berani bikin onar di sini? Hah?
Kalaupun Andin harus menikah.
Itu harus dengan saya.
Makanya dia diusir sama security.
Permisi, Pak. Baristanya.
Ingin bicara dengan Pak Surya.
Saya ke dalam dulu ya.
Gak enak di sini banyak orang.
Kamu ngapain sih?
Ya kan aku pengen denger juga, kan kamu bilang.
Kamu di speakerin?
Gimana? Saya sudah tanya ke ketua RT.
Tempat tinggal Pak Sumarno, Pak.
Berobat di rumah sakit.
Kasih ibu di Bogor, Pak.
Jadi harusnya mereka nggak bisa pergi jauh-jauh.
Karena anaknya harus berobat, Pak.
Kamu dikasih tahu nama anaknya?
Ya, saya juga udah tanyain itu, Pak.
Sekarang kamu ke rumah sakit kasih ibu.
Alika ke dokter itu kapan?
Oke, terima kasih Ren. Kabarin saya ya.
Kasian aja anaknya Pak Sumarno.
Denger anak atau ngeliat anak sakit.
Akan cerita ke kamu soal Nindi. Dan saya.
Masih lama gak, Sa?
Bentar lagi kok, Ma. Sabar ya.
Ini mulus banget sih editannya.
Lihat deh, Ma.
Kayak nggak editan ya?
Kalau nggak diperhatiin bener-bener nggak kelihatan ya.
Mama gak kelihatan pakai anting loh.
Udah, Mama tenang aja.
Serahin semuanya sama aku, oke?
Boleh kirimin ke gue lewat chat aja fotonya.
udah masuk kan
iya masuk nih
Oke.

agi juga uda